Sama kayak Abah lagi berbunga-bunga. Oh. Cinta gila, gila cinta, cinta buta. Ah. Biasanya dinyanyiin. Coba nyanyi, nyanyi. Bilang cinta.
Tapi takut salah. Salah, bro. Apa tuh? Ya.
Hey sayang. Hai, Mas. Tadi Mas ke ruangan kamu, terus kamunya nggak ada. Kamu pergi ke mana?
Aku tadi habis dari rumah sakit, habis check up aja, Mas. Kok nggak ngajakin Mas? Soalnya tadi pas aku lewat.
Sibuk banget lagi teleponan, terus ngecek-ngecek beberapa map yang ada di depan, terus ngurusin.
Kerjaan. Jadi aku pikir, wah, kayaknya aku mengganggu suami tercinta dan tersayang aku.
Ini lagi kerja. Jadi lebih baik aku memutuskan aku pergi sendiri aja. Ke rumah sakit mana?
Medika. Ah, Medika. Jujur aja, Mas agak worry dengan kesehatan kamu. Terus hasil ceknya gimana?
Hasil check up-nya.
Jadi pas aku ketemu sama dokternya, kata dokternya kamu baik-baik aja, cuma jangan kecapean dan stres aja sih. Intinya sebenarnya semuanya baik-baik aja, jangan terlalu diforsir banget kerjaannya. Mungkin aku jadi suges aja kali ya, sakit-sakit, merasa sakit kayak kepikiran, terus ternyata pas ketemu dokter langsung seger, sehat. Tapi dokternya cewek kok.
Kepikiran dokter cowok.
Tapi yang penting kamu dalam kondisi yang baik ya sayang ya.
Alhamdulillah. Ya udah, ke ruangan aku dulu ya.
Sibuk banget, Om.
Ya biasa tuh, Neng.
Persediaan harus dihitung supaya nanti waktu belanja jadi gampang tahu stoknya mana yang habis, mana yang enggak.
Kasian ya Om kerja sendiri, sedangkan Abah sama Om Diding malah bobogohan.
Ya, nggak apa-apa tuh, Neng. Tapi alhamdulillah Om Dadang masih dikasih sehat ya.
Kalau dikasih sakit itu namanya ujian ya.
Seperti Om Dudung sekarang lagi dapat ujian, tapi insya Allah jadi sehat, jadi barokah.
Tapi katanya Om Dudung udah mulai sehat ya?
Itu Neng, alhamdulillah sekarang sudah mulai pulih dan insya Allah sebentar lagi gabung lagi di kita.
Lu gak di rumah sakit nemenin Bella?
Enggak sih, gue juga suntuk kalau terus-terusan di rumah sakit.
Ya pengen cari udara segar.
Lagian gue juga.
Agak gimana ya sama mamanya Bella itu.
Dia suka ngejodohin gue sama Bella soalnya.
Ya alhamdulillah lah kalau gitu.
Tapi bukannya bagus ya lo jadi gak usah nyari jodoh.
Tapi kan udah ada yang nadahin.
Nadahin, dipikir air kali ya ditadahin.
Udah yuk jalan yuk.
Gimana ya, gue udah janji sih sama anak anak aja, mereka kan mau tanding futsal.
Boleh deh, gue ikut.
Yaudah kalau gitu.
Om, kalau misalkan nanti Abah nanya.
Bilang aja Neng mau nonton futsal anak-anak aja.
Ya, cuman satu ya, saya kasih tahu, saya bukan patung ya.
Atuh basa-basi diajakin atau gimana, oleh-oleh.
Akhlak kamu ya, saya tidak ada apa.
Kalau inget ya.
Neng siap-siap dulu ya, gue siap-siap dulu ya.
Udah, aku duduk deh.
Jangan atuh.
berdiri aja kamu mah
Berdiri aja kamu mah.
Saya lagi kerja, jangan ganggu, jangan ada suara tuh, diam.
Aku antar kamu sampai sini aja.
Soalnya aku males banget ketemu sama Boy.
Ya udah iya, aku ngerti kok.
Ya udah, aku pulang duluan.
Kabarin terus ya.
Ingat nih, motor bukan kuda, bisa naikin ke mana-mana.
Disebelin sama Boy, sama Risa, sama Om juga. Tapi kayaknya dia mau ngebuktiin sama mereka.
Sama gue, makanya dia mau ngelamar gue dan mau nikah sama gue. Oke.
Wah, si Sarding belum pulang? Sarding masih ngepel, Abah. Ah, ngapel wah. Eta budak ini sampai.
Tinggalin kewajiban kerja teh. Eh, Abah.

Monyet dari kamu. Sami atuh Abah, tujuan mah sakinah mawaddah warahmah. Ya insya Allah sih.
Mudah-mudahan asal dia bisa.
Ya, kalau sudah menikah dalam satu rumah ya berdua, kalau ngomong itu nggak mau kalah. Ah. Don't open card, jangan buka kartu. Harus terima dari ujung pala.
Sampai ujung kaki namanya ikhlas, terima wae. Megang kepala saya. Ya, ikat di Banten ini. Tah, pegang, pegang, tah, kelepak. Nggak boleh membalas air tuba dengan air susu. Eh, terbalik. Harusnya seperti itu. Iya. Huh. Terus kumaha? Si Neng ke mana ya? Si Neng, oh, si Neng main.
Futsal sama si Gino. Hah? Main futsal. Ah, yang tebal lagi ini saya mengharapkan ada si Sarding, ada Dadang.
Saya mau bermusyawarah.

Memang mau ngomong-ngomongin apa sih?

Cengar cengir teh cengar cengir.
Mah. Kenapa itu? Wah, sama kayak Abah, lagi berbunga-bunga. Oh. Cinta gila, gila cinta, cinta buta. Biasanya dinyanyiin. Coba nyanyi, nyanyi. Bilang cinta tapi takut salah.
cuma keluarga dekat saja paling sekitar lima belas orang
Nanti teh di acara kami ya.
eh pak nanti kita juga harus mengundang brother brother di bandung
Utama. Ya, teh saha? Cuman keluarga dekat aja, paling sekitar 15 orang. Oh, langsung 15 orang. Kalau dari Abah. Ya. Eh, Bah, nanti kita juga harus mengundang.
Ya kalau tidak diundang pasti ngambek.
Orang ke Bandung teh guguk.